Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Dua pesepak bola asal Surabaya, Evan Dimas Darmono dan Andik Vermansah,
Dipastikan membela tim nasional Indonesia dalam Piala AFF 2019.
Keduanya akan menjalani uji coba pertama melawan tim nasional Malaysia pada 6 September mendatang.
Evan Dimas Darmono kembali dipercaya sebagai salah satu punggawa timnas Indonesia.
Dalam ajang Piala AFF 2016,
Setelah lolos seleksi yang digelar pelatih Alfred Riedl.
Kiprah Evan ini sangat diharapkan mengingat Indonesia kini minim pengatur serangan yang berkualitas.
Evan Dimas sendiri berjanji akan memanfaatkan kesempatan ini sebaik mungkin.
Ya seneng, seneng aja, harus ngasih yang terbaik timnas. Ya.
Seneng lah, dulu cuma bisa lihat di TV terus latihan sama-sama.
Nggak pernah main barengan, sekarang ya insya Allah bisa main barengan.
Jadi ya senang sekali.
Tak hanya Evan, seniornya dalam klub Persebaya beberapa tahun silam,
Andik Vermansyah juga dipanggil pelatih Alfred Riedl.
Evan dan Andi akan memperkuat timnas Indonesia dalam pertandingan uji coba melawan Malaysia di Stadion Manahan Solo 6 September mendatang.
Yang mengejutkan dalam daftar pemain tim nasional kali ini adalah dipanggilnya Indra Kahfi, pemain Bhayangkara Surabaya United.
Indra pun tak menyangka ia bakal lolos seleksi.
Pasti bahagia sekali ya.
Bahagia sekali, senang. Ini pengalaman pertama saya main timnas.
Mudah-mudahan saya bisa bermain maksimal meskipun ini cuma laga persahabatan aja.
Langkah ke depannya.
Ya, membawa nama baik, khususnya membawa nama baik diri saya sendiri, membawa nama baik keluarga saya, dan juga membawa nama baik Polri dan BSU.
Hingga saat ini, proses seleksi tim nasional Indonesia sudah menentukan 22 orang untuk berlaga melawan Malaysia September mendatang.
Alfred berharap tim asuhannya dapat berbicara banyak pada Piala AFF kali ini.